Pemudik yang ingin menggunakan ruas tol Cipali bisa menjajal tol ini hingga seksi 1 yang akan keluar di daerah Pamulihan.
Sehingga pemudik tidak perlu melewati titik macet di jalur arteri seperti Jatinangor dan Tanjung Sari.
Sedangkan ruas tol Cisumdawu untuk seksi 2 yang keluar di Sumedang, daerah Sumedang Kota,
Dan daerah Tanjung Kerta, serta seksi 3 yang keluar dari daerah Cimalaka yang akan menuju Kabupaten Majalengka.
Masih digunakan sebagai jalur antisipasi jika terjadi kepadatan kendaraan di seksi 1.
Ruas Tol Cisumdawu, seksi 2 dan 3 saat ini baru dibuka secara berkala dan masih akan diberlakukan buka tutup.
Pada Selasa siang, memasuki Tol Cisumdawu Seksi 1 dari Cileunyi hingga Pamulihan, ruas jalan tol ini terpantau lancar.
Perjalanan waktu yang dibutuhkan hanya sekitar 10 menit.
Namun, begitu memasuki seksi 2 dari Pamulihan menuju Sumedang,
Hanya satu lajur kendaraan yang bisa digunakan sehingga menyebabkan kendaraan padat merayap.
Hal ini diakibatkan pembangunan di seksi 2 yang belum selesai.
Kendaraan berat untuk mengeruk tanah pun nampak terlihat di kiri kanan jalan.
Perjalanan yang ditempuh menghabiskan waktu 50 menit.
Memasuki seksi 3 dari Sumedang ke Cimalaka, kondisi jalan kembali.
Lancar dan menghabiskan waktu sekitar 10 menit.
Pemudik yang menggunakan jalur tol Cisumdawu untuk menuju Sumedang dan kota lain.
Merasa sangat terbantu dengan sudah dioperasikannya tol Cisumdawu ini karena bisa menghindari kemacetan di jalur arteri.
Ada lumayan lah, enak juga.
Lumayan rada cepet, cuman di sini rada macet nih.
Masuknya dari ini, dari Buah Batu.
Buah batu tadi dari Bandung.
Ke sini kurang lebih berapa menit?
Sekitar setengah jam lah, sejam.
Enggak, sebelumnya kan ini emang baru, jadi selama ini kalau mudik lewat jalur arteri biasa.
Apa nih bedanya setelah nyoba Cimalaka sama Arteri?
Lumayan bisa mangkas waktu hampir sejam lah.
Meski pembukaan seksi 2 dan 3 Tol Cisumdawu masih situasional,
Namun adanya pembukaan dua seksi tersebut turut mengundang keramaian lalu lintas di dalam Sumedang Kota.
Menurut Kasat Lantas Polres Sumedang, AKP Kiki Hartaki,
Kami pantau dari jam 09 sampai jam 12 itu ada peningkatan arus lalu lintas yang sangat luar biasa.
Terutama gerbang tol Pemulihan kurang lebih 1.700 yang keluar.
Gerbang tol Cimalaka 1.200, termasuk gerbang tol daripada Sumedang kurang lebih 1.500 yang keluar.
Gerbang tol tersebut yang mengarah ke arah timur via Sumedang.
Untuk mengantisipasi kemacetan, petugas menempatkan personel di titik kemacetan, melakukan buka tutup jalan dan pengalihan arus.
Mita Handayani.
Helmi Suryanegara, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.